Udah sampai di sekolahnya Reina.
Rena, yang semangat nanti belajarnya ya sayang ya. Nanti mama jemput lagi. Sekarang ini kan yang.
Nggak ada oma, nggak ada Ancus yang jagain. Nanti dijagain sama Om Bari ya. Iya, Ma.
Berry, makasih ya. Mau temenin aku sekolah.
Enggak, Mas. Gimana ya ini kalau aku angkat dia pasti marah-marah terus aku disuruh pulang. Ya tapi kan.
Nanti kakak kamu cemas lagi sama kamu. Ya udah, nanti aja deh habis dari.
Kantor polisi baru aku telepon. Nggak apa-apa, nggak usah aku angkat. Kamu yakin?
Diangkat lagi sama Catherine.
Ya ampun, manis sekali.
Kok di kamar terus?
Seperti biasa lah.
Seperti biasa mama banyak pikiran.
Klinik Dokter Andi ya.
Aku temenin ya.
Banyak pikiran aja.
Ya udah, tapi harus makan ya.
Dihabisin makannya ya.
Mama akan makan kok.
Jangan khawatir ya.
Cuman sekarang mama minta.
Waktu buat di kamar.
Hari ini mau coba temuin Andin di kampus.
Aku mau coba tanya sama Andin.
Mengenai Jesse.
Mau meyakinkan aja, Ma.
Apakah Jesse anaknya Om Irfan.
Itu beneran.
Jessica sekretarisnya papa dulu.
Kalau memang benar kan berarti.
Ini semuanya berhubungan.
Jangan sampai nanti malah.
Memperkeruh suasana kamu sama dia.
Ya. Oh, mama kangen.
Sampaikan salam ya.
Nanti kalau ketemu aku sampaikan.
Dihabisin makannya ya.
Kamu udah makan?
kalau ada aku bawa telepon
ya aku langsung berangkat ya
Udah sampai di sekolahnya Reina.
Yang semangat nanti belajarnya ya sayang ya.
Nanti mama jemput lagi.
Sekarang ini kan yang nggak ada oma.
Gak ada ncus yang jagain.
Nanti dijagain sama Om Bari ya.
Mau temenin aku sekolah?
Kalau mau ke mana-mana.
Itu harus bilang sama om ini ya.
Ke mana pun Rena pergi.
Banyak yang nganterin Rena hari ini ya.
Makin semangat sekolahnya kan?
Hari ini aku diantar sama Ovan.
Terus sama mama.
Kembang beri.
Karena gak ada Om Jus sama Om Riza.
Rena seneng dong dianterin Ovan dan Tante.
Tapi aku lebih senang lagi.
Kalau papa ikut nganter.
tapi papa aja gak bisa
Kan papa lagi sibuk sayang.
Nanti kalau udah gak sibuk lagi.
Pasti selalu dianterin sama papa kok.
Tapi jangan lama-lama ya, Ma.
Tapi pamit dulu sama semuanya.
Salim Tante Jess.
Pinter ya sekolahnya.
Riri jaga Rena ya.
Kalau ada apa-apa telepon saya.
Permisi semuanya ya. Ya.
Kayaknya karena tadi deh kamu gak angkat teleponnya.
Makanya sekarang kakak kamu telepon saya.
Pasti dia mau ngecek kamu sih.
Yaudah gak usah diangkat deh.
Nanti aku janji aku telepon balik kok.
Ini lebih penting, Mas.
Yang penting sekarang kita nggak kehilangan jejak dia.
Kakak kamu gak bakal marah sama kamu.
Gak diangkat lagi.
Jangan-jangan kecurigaan gue benar lagi.
Kalau sampai lu berani macam-macam sama adik gue.
Habis lu Ren sama gua.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau jenguk tahanan.
Baik, mari ikut saya.
Terima kasih, Pak.
Pelita Nusa tempat aku ngajar.
Bagus banget, Mbak, kampusnya.
Kita ikut Mbak Andin masuk ke dalam.
Aku pengen lihat deh.
Di dalam itu kayak gimana sih?
Kalau tadi Aldebaran kirim chat ke Andin.
Bisa jadi Aldebaran datang ke sini.
Untuk nemuin Andin.
Bisa kacau kalau Aldebaran lihat saya dan Jesse.
Nanti kalau kita ikut masuk ke kampus.
Malah ganggu Andin loh.
Kan seenggaknya kita sekarang udah tahu.
Kampusnya di sini.
Jadi kalau ada apa-apa kita bisa mampir.
Sekarang kita pulang dulu, ya.
Iya juga sih benar.
Jangan sampai ganggu jam kerjanya Mbak Andin ya.
Ya udah kalau gitu Mbak Andin.
Aku sama papa pulang dulu ya.
Mbak Andin semangat kerjanya.
Makasih aja sudah anterin aku.
Aku masuk dulu ya, Om.
Ya, ya.
Oh, di lantai.
Lift penuh banget lagi.
Kalau nunggu lift bisa terlambat.
Aku lewat tangga aja deh.
Mas Al larang aku naik tangga.
Tapi kalau aku pelan-pelan pasti aman kok.